8 B 2020.
Atas nama terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dinyatakan ditutup. Pidana terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 bulan.
Menetapkan penangkapan dan lamanya masa penahanan yang telah dijalani terdakwa dikurangkan sepeluruhnya dari pidana yang dijatuhkan. Di pasal 35 ayat 1.
4, di mana di sana disampaikan tentunya berdasarkan rekomendasi dari kepala lembaga, dalam hal ini adalah LPSK.
Karena statusnya Eliezer sebagai justice collaborator atau yang sudah membantu.
Pemecahan perkara ya.
Membantu penegak hukum.
Nah, sebesarnya remisi yang diberikan adalah setengah dari remisi umum.
Remisi umum itu adalah remisi yang diberikan setiap tanggal 17 Agustus, hari kemerdekaan kita.
Ya, remisi itu adalah pemotongan masa pidana.
Kalau sekitar berapanya, kami tidak mau berandai-andai.
Artinya nanti kami menunggu inkrah atau eksekusi dari putusan Eliezer.
Jadi nanti kalau memang sudah inkrah, sudah dieksekusi, tentunya kami akan menghitung secara clear seperti apa.
Jadi kalau sekarang kami nggak bisa berandai-andai.